Bapak jangan lama-lama ya, Pak, perginya.
Jaga diri baik-baik.
Ini ada pegangan untuk Bapak.
Bapak terima, Pak.
Nanti kalau ada apa-apa gimana ya?
Terima kasih, Ayah.
Akhir-akhir ini kok kelihatannya Bapak tertekan sekali ya.
Ada apa ya?
Tapi rasanya ini semua ada hubungannya sama Bu Pertiwi.
Aku jadi ingat apa yang udah Bapak ceritain tentang dia.
Aku benar-benar nggak nyangka.
Padahal Bu Pertiwi itu orangnya baik sekali.
Kelihatannya.
Kalau aku tetap mau sama Cahaya.
Mama gak akan nganggap aku anak mama lagi kan, Ma?
Aku gak mau jadi anak durhaka.
Aku juga nggak bisa bahagiain mama sama papa.
Tapi aku punya pilihan sendiri, Ma.
Aku harus pergi.
Jadi kamu lebih memilih perempuan itu dibanding Mama?
Maksud kamu itu? Ini.
Aku milih siapa, Ma?
Aku nggak bisa bohong terus, Ma.
Aku nggak bisa bohongin diri aku terus, Ma.
Dan aku nggak mau pura-pura aku nggak cinta sama Cahaya.
Gila, gue bener-bener gak nyangka ya.
Kok bisa sih reaksi kayak gitu tadi?
Ayah, tolong terima aku.
Ayah, tolong terima aku, Ayah.
Jangan maksa dong.
Ayo, tolong jawab.
Tolong jawab aku.
eh perjalan masak
Lu tega dia sudutin kayak gini?
sudah tiga gini
Gue sebel aja tadi waktu.
Satria maksa-maksa ayah suruh jawab.
Ya, dan gue juga takut sama jawabannya Ayah sih.
Hah? Takut sama jawaban Aya.
Masa gue udah jatuh cinta lagi sih sama Aya? Enggak lah.
Enggak, enggak.
Enggak, berarti tadi mungkin gue cuman nggak tega.
Lihat ayah di.
Jelek-jelekin sama orang, Di.
Sudut-sudutin sama orang.
Ah, mending gue tidur aja deh.
apaan sih gue mikirin kayak ginian
Biasanya Raka kalau jam-jam segini nih udah ngantuk berat.
Kalau aku provokasiin dia sama ayah.
Pasti dia kayak yang dihipnotis.
Akhirnya bisa terkabul cita-cita.
Aku.

Nenek pikir kamu tuh emang.
Udah berjodohan deh sebetulnya sama Aya.
Buktinya sekarang tanpa disadari.
Kamu tuh cinta sama ayah.
Apaan sih nenek ngaco ah.
Ngaco, ngaco. Buktinya udah ada kok.
Apa buktinya apa? Buktinya apa? Mana buktinya?
Nih, dengerin. Di mana-mana juga nggak ada tuh cowok ngebelain cewek sampai mati-matian kayak gitu kalau nggak ada maksud.
Bela mati-matian apaan? Gak bela mati-matian kok.
Lah, tadi kamu berantem sampai babak belur begitu tadi. Ngapain? Iseng, olahraga, gerak badan.
Udahlah, Kak. Jangan nyangka lah. Ayah itu juga nggak jelek-jelek amat. Dan cocok kok jadi pendamping kamu.
Siapa juga yang bilang ayah jelek? Udah nenek, aku sama ayah tuh nggak ada apa-apa.
Siapa durhaka?
Eh, lu ngapain sini?
Saya mau ketemu Ayah.
Duh, Nek, Nek, Nek, tolong Nek, sebentar aja Nek. Saya mau ngomong sama ayah, Nek, penting banget.
Ini udah malam, waktunya tidur.
Aduh, Nek, Nek, sebentar aja, Nek. Ini penting banget, Nek. Saya mesti ketemu ayah, Nek.
Kok maksa sih? Mau?
Aku teriakin kamu maling.
Udah, Nek, malu-maluin.
Jam segini juga ayah belum tidur. Udah yuk masuk yuk, masuk yuk.
Satu dia ya. Malam-malam gini dateng, bela-belain dateng.
Aduh, dia ngomong apa ya sama ayah ya?
Dia ngelamar lagi.
Ngelamar juga emang kenapa?
Kan bukan urusan gue.
Ini tehnya satu.
Baju untuk apa?
Buat aku pakai sehari-hari.
Aku udah nggak tinggal di rumah aku sekarang, Ayah.
Dia bilang kalau aku nggak mau sama Judit.
Dan kalau aku tetap mau sama kamu.
Aku harus keluar dari rumah.
Dan aku nggak diakuin lagi sebagai anak sama ibu aku.
Jadi ini semua gara-gara aku.
Aku pernah bilang sama kamu kan, Ayah.
Aku nggak mau kehilangan kamu, Ayah.
Aku rela berkorban apa pun.
Supaya aku bisa dapetin kamu.
Kalau aku harus keluar dari rumah.
Aku keluar, Ayah.
Yang penting aku bisa ketemu kamu.
Aku masih bisa dekat sama kamu, Ayah.
Apa pun resikonya, aku nggak akan peduli.
Sama sekali aku nggak akan peduli.
Nggak, kamu nggak boleh begini, Satria.
Kamu harus pulang.
Kamu nggak boleh ngecewain orang tua kamu, Sat.
Kamu harus pulang, Satria.
Masa hanya gara-gara aku semua?
sampai jumpa lagi